Provinsi Lampung merupakan provinsi yang menjadi pintu gerbang Pulau Sumatera dari Pulau Jawa.
Posisinya yang sangat strategis menciptakan banyak potensi dari alam, sosial, hingga ekonomi.
Menarik untuk diulas, pertumbuhan ekonomi di Provinsi Lampung pada tahun 2023 mencapai 4,55%.
Prestasi ini tentunya salah satunya didukung oleh sektor pertanian.
Lantas bagaimana upaya pemerintah Provinsi Lampung untuk terus meningkatkan pertumbuhan ekonomi?
Melalui sektor pertanian, perkebunan, serta dampaknya terhadap infrastruktur.
Hingga potensi pariwisata yang begitu kaya.
Bersama saya Sinta Noza, ikuti saya ya di VVIP Kompas TV Provinsi Lampung.
Provinsi Lampung memiliki total 13 kabupaten dan 2 kota dengan Bandar Lampung sebagai ibu kota provinsi.
Provinsi Lampung memiliki tagline Rakyat Lampung Berjaya.
Dengan harapan masyarakat mampu sejahtera melalui program-program yang dicanangkan.
Gubernur Provinsi Lampung, Dr. Insinyur Haji Arinal Junaidi memaparkan
Bahwa kekuatan pertumbuhan ekonomi di Provinsi Lampung diterapkan melalui sektor pertanian.
Pertanian itu ada tanaman pangan, ada perkebunan, ada peternakan.
Dan perikanan, baik laut maupun darat.
Nah, oleh karena itulah Lampung ini merupakan karunia Tuhan ya, karena subur.
Yang pertama, yang kedua dekat dengan Jakarta.
Luasan Provinsi Lampung ini 3,5 juta hektar atau 35.000 km persegi.
Persen itu masih kawasan hutan.
Walaupun fungsinya sekarang masih 26% dari 30% itu masih berfungsi.
Sehingga satwa, kemudian hutan yang terkait dengan hutan produksi, konservasi maupun taman nasional.
Secara normatif bahwa memang syarat provinsi, kabupaten termasuk kota itu 30% harus ada kawasan hutan.
Nah, karena fungsi kawasan hutan yang begitu bagus, Taman Nasional kita terpelihara.
Maka sumber air kita memang berlimpah.
Irigasinya cukup potensial.
Yang bisa mengairi lebih kurang 457 ribu hektar sawah dan sedang akan ditambah lagi beberapa bendungan.
Sehingga bisa sampai mencapai 400 ribuan hektar sawah untuk padi, tetapi lahan keringnya untuk kopi.
Lada, coklat, karet, kelapa sawit, dan singkong yang terkenal dengan apa namanya.
Tapioka penghasil dari Lampung.
Pertanian, perkebunan hasilnya sangat kaya ya Pak.
Bahkan mensupport untuk beras di DKI Jakarta dan juga provinsi lain.
Apresiasi ya untuk Provinsi Lampung tentunya.
Dan kebetulan nih, kebetulan matching ya pemirsa sama background pendidikan Pak Gubernur sebagai insinyur pertanian.
Jadi memang beliau passionnya juga di pertanian dan kebetulan alhamdulillah di Lampung ini.
Diberikan berkat yang begitu luar biasa. Begitu.
Jadi Bapak terjun langsung ke lapangan juga ya Pak ya?
Ya betul, karena setelah saya mempelajari bahwa akan terwujud Lampung Berjaya.
Masyarakat Lampung Berjaya ini apabila ekonomi kerakyatannya kita bangkitkan.
Nah, oleh karena itulah saya punya satu janji kerja pada waktu saya ingin menjadi gubernur.
Itu yang disebut Kartu Petani Berjaya.
Nah, Kartu Petani Berjaya ini tidak merupakan gerakan, tapi merupakan kemauan keseriusan daripada para petani.
Karena Kartu Petani Berjaya ini bisa memberikan satu kemudahan ketika mau tanam benihnya ada di mana.
Ketika sudah ditanam, pupuknya tersedia atau tidak.
Iya, ketika masa panen pun distribusi juga.
Ketika sedang menunggu panen, maka petani bisa memanfaatkan kredit usaha rakyat yang disebut KUR. Mudah begitu ya, Pak?
Dan kemudahan-kemudahan inilah yang membangkitkan ekonomi kerakyatan kita.
Dan saat ini Lampung merupakan penghasil.
Pangan atau lumbung pangan tertinggi di Sumatera.
Dan kita mendapatkan apresiasi karena Lampung mampu menghasilkan beras 3,2 juta ton.
Per apa itu, Pak?
Sementara masyarakat atau rakyat Lampung hanya butuh 1,2 juta ton.
Sampai dikirim ke provinsi-provinsi tetangga begitu ya pemirsa.
Juta ini kita kirim sampai ke Sumatera Barat, Bangka Belitung.
Dan 40% kebutuhan DKI itu dari Lampung.
Alhamdulillah tidak hanya beras, tetapi sayur-sayuran.
Kemudian komoditi perkebunan seperti kopi, coklat, dan lada.
Kita nomor satu ladanya di Indonesia.
Kemudian kopinya juga nomor 1 dan 2.
Dan apa namanya, karet maupun kelapa sawit sedang kita galakkan, termasuk coklat.
Coklat kita nomor 2 di Indonesia.
Tapi belum ada industri pengolahan untuk apa namanya.
Atau sudah ada satu ya Pak ya?
Jadi terbuka dong untuk investor-investor ini ya.
Nah, dan saya dengar adanya di Jogja, tapi processing.
Tapi dia tidak punya apa namanya kebunnya.
Nah, kita punya perkebunannya, tapi tidak ada unit processing yang bisa menghasilkan coklat.
Berarti bisa dibilang yang disampaikan Bapak ini tadi.
Bisa diwujudkan sebagai pertumbuhan ekonomi berbasis pertanian gitu ya Pak?
Ini lumbung pangan karena dia basisnya pertanian.
Oleh karena itulah kita sekarang dari 0,7 produksi kopi.
Sekarang sudah mencapai 4 ton per hektar.
Semua sudah tak diragukan lagi begitu ya pemirsa ya.
Pertumbuhan ekonomi berbasis pertanian yang ada di Provinsi Lampung.
Dan tentunya Pak, pertumbuhan ekonomi tersebut
Tentunya didukung juga oleh infrastruktur yang ada.
Untuk distribusi, penyampaian pupuk misalnya Pak.
Dari desa satu ke desa lain, kabupaten satu ke kabupaten lain, dan lain sebagainya.
Infrastruktur yang ada di Provinsi Lampung ini, Pak,
Didukung dengan perekonomian berbasis pertanian yang ada.
Jadi dengan kemajuan yang kita capai.
Karena perkebunan ini adanya di desa dan kabupaten.
Tetapi fungsi-fungsi jalan ini.
Kalau diserahkan kepada kabupaten tidak mampu.
Sesuai dengan kunjungan Presiden Republik Indonesia ke Lampung.
Sehingga dikerjakan secara bersama-sama.
Baik APBN maupun APBD.
Jalan-jalan mana saja yang bisa menumbuhkan ekonomi.
Dan jalan-jalan itu juga berfungsi konektivitas antar kabupaten.
Antar kecamatan termasuk antar provinsi.
Sehingga jalan kita sekarang ini sudah 80% mantap.
Mantapnya itu karena sudah dilakukan dengan
Sesuai dengan prosedur, jadi di rigid.
Sehingga jalan sampai di desa pun.
Ada perusahaan-perusahaan yang mengangkut.
Atau transportasi hasil-hasil perkebunan.
Tidak mengalami kesulitan tentang transportasinya.
Karena juga jika infrastrukturnya sudah mendukung.
Hemat biaya, meningkatkan benefit atau keuntungan.
Oleh para petani yang juga nanti masuknya ke provinsi juga gitu ya Pak.
Yang menarik juga Pak, berbicara tentang infrastruktur adalah
Yang dimiliki saat ini oleh pemerintah Provinsi Lampung.
Tentunya kolaborasi ya pemirsa, bekerja sama dengan pemerintah pusat.
Kemudian pemerintah provinsi sendiri.
Dan juga BUMN juga mungkin ya Pak ya?
BUMN, BUMD, dan juga stakeholder terkait.
Ya, kalau Lampung ini karena memang lahannya subur.
Taman nasional kita kan lebih tinggi dari wilayah lain.
Sehingga taman nasional kawasan hutan kita ini kan membujur.
Nah, peluang-peluang yang irigasi selain dari kawasan Taman Nasional.
Juga ada potensi seperti bendungan.
Bendungan Batu Tegi, Bendungan Marga 3.
Dan satu lagi Bendungan Pringsewu.
Tetapi kita masih punya 3 lagi bendungan.
Sehingga kita akan bangun dengan harapan Lampung masih bisa menambah perluasan areal.
Karena terus terang saja semakin maju wilayah pertaniannya,
Maka akan dibangun lahan-lahan jalan-jalan usaha tani.
Nah, sehingga saya harus berusaha maksimal bagaimana menambah luasan.
Apa namanya sawah.
Tetapi juga tetap mempersiapkan lahan kering juga merupakan salah satu potensial.
Dalam beras yang harum, beras yang lembut.
Sehingga tidak hanya untuk perkebunan.
Tapi untuk tanaman pangan pun masih bisa kita lakukan.
Terus meningkat ya Pak ya di semua komoditi, tanaman pangan dan juga lain sebagainya.
Wah, kalau kayak gitu saya makin nggak sabar nih, Pak.
Mau eksplor lebih lanjut potensi yang begitu luar biasa di Provinsi Lampung.
Pertama dari sisi pertaniannya, tanaman pangan kita lihat padinya yang luar biasa.
Pertanian tidak hanya menyediakan pangan saja bagi suatu daerah.
Tetapi juga memainkan peran penting dalam pertumbuhan ekonomi.
Pertanian mampu menciptakan lapangan kerja.
Dan meningkatkan pendapatan masyarakat desa.
Begitu luasnya potensi pertanian.
Gubernur Provinsi Lampung menjadikan sektor ini sebagai motor utama pertumbuhan ekonomi suatu daerah.
Indah banget ya Pak Gubernur ya di sini sudah tiba di areal persawahan.
Lahan pertanian produksi tanaman pangan begitu ya Pak ya.
Di Desa Adipuro ya Pak ya?
Kecamatan Trimurjo, Kabupaten Lampung Tengah.
Indah banget, ini sudah mulai menguning.
Kayaknya kalau nggak salah 3 minggu lagi mau panen gitu ya Pak ya?
Ada berapa hektar, Pak, luas wilayah di sini?
Kalau di wilayah kecamatan ini.
Tetapi Trimurjo ini merupakan sentra produksi padi.
Karena memang persyaratannya luar biasa ya.
Tanahnya subur, irigasinya setiap saat tersedia.
Kemudian apa namanya, infrastruktur jalannya bagus.
Dan petaninya memang sudah cukup.
Lama menggeluti di bidang padi, di bidang sawah.
Jika kemarin sebelumnya Bapak sempat menyampaikan.
Lampung ini disebut sebagai lokomotif lumbung pangan ya Pak. Ini salah
Satu areal yang bisa menjadi mendukung program tersebut.
Dan Bapak juga memiliki program yang sangat menarik nih.
Yang berkaitan untuk kesejahteraan petani ya Pak ya.
Yaitu elektronik kartu petani berjaya.
Dan juga itu nanti bisa meningkatkan dari nilai tukar petani itu sendiri ya Pak ya?
Boleh diceritain lagi nggak sih ke pemirsa?
Ya, jadi seperti yang kita lihat ini.
Trimurjo ini produksi padinya 70.
Mudah-mudahan akan kita tingkatkan lebih tinggi lagi.
Dan daya dukungnya memang sudah kita siapkan.
Seperti program yang sudah saya lakukan tentang Kartu Petani Berjaya.
Nah, Kartu Petani Berjaya ini memberikan satu kemudahan terhadap petani.
Fasilitas kredit usaha rakyat.
Kemudian penjualan atau pemasarannya juga menguntungkan buat petani. Ya. Nah, ini.
Yang menjadi perhatian khusus atau kebanggaan para petani.
Karena kemampuan EKPB ini betul-betul secara online.
Dan bisa mendapatkan informasi tentang pasar.
Informasi tentang kebutuhan-kebutuhan sarana produksi.
Yang setiap saat bisa dia dapati tanpa harus melalui pedagang-pedagang.
Yang kurang bertanggung jawab.
Petani di Lampung ini, di Provinsi Lampung khususnya di Trimurjo ini harus untung pemirsa.
Nilai tukar petani harus tinggi, harga beras harus baik gitu.
Termasuk tadi program Bapak elektronik Kartu Petani Berjaya.
Apakah benar dirasakan dampaknya nih oleh para petani?
Sebentar, Pak. Wah, kebetulan sepertinya lagi ada bapaknya yang sedang bertahan.
Selamat siang, Pak. Halo, Pak. Ya, Namanya siapa, Pak?
Sudah berapa lama Pak menjadi petani di Trimurjo?
Ya kurang lebih dari umur kita namanya apa?
Sampai sekarang. Berarti sudah lama mengolah lahan yang ada di sini ya Pak ya.
Nah, dari program Pak Gubernur ada elektronik kartu petani berjaya ini.
Bapak merasakan manfaatnya nggak, Pak, selama ini?
Ya, contohnya dari apa kita mendapatkan pupuk itu alhamdulillah dapat kita.
Kalau mau meningkatkan usaha, modal usaha, kredit usaha rakyat juga bisa ya Pak ya?
Sudah, dan dipermudah ya dengan adanya kartu tersebut.
Bapak termasuk gabung ke Gapoktan juga ya? Di sini nama Gapoktannya apa, Pak?
Kalau di sini kelompok taninya Adi Jaya, Bapak Madani. Ya.
Terus kalau gapoktannya.
Ya. Gapoktannya lestari ya Pak ya.
Mereka mengurus dan menguntungkan nilai jual petani. Oke.
Jadi dari program itu tentunya nilai tukar petaninya meningkat begitu ya.
Selamat melanjutkan pekerjaan, Pak. Semangat.
Per tahun panen untuk Trimurti, Trimurjo?
Trimurjo ini saat ini 2 kali per tahun, tapi kita nanti akan upayakan menjadi 3 kali.
Jadi 3 kali dalam setahun itu betul-betul lahannya tidak pernah nganggur.
Itu berkat jasa-jasa beliau juga nih pemirsa.
Para petani-petani yang giat, semangat, sehat-sehat ya Pak ya.
Salam untuk keluarga dan rekan-rekan semuanya ya Pak. Kita jalan-jalan lagi di area sini.
Komoditi yang lain juga kan Bapak juga sudah menyampaikan singkong, menghasilkan tapioka.
Singkong nomor satu di dunia, komoditi lain juga ada nanas dan lain-lain ya Pak ya.
Bisa dijelaskan lagi nggak Pak, kalau itu di area masuknya di perkebunan begitu atau seperti apa Pak di Provinsi Lampung ini?
Ya, seperti kita ketahui bahwa Lampung ini memiliki luas lahan sawah.
Lebih kurang 457 ribu hektar. Ya.
Dan sampai saat ini Lampung menjadi penghasil beras nomor 5.
Tetapi dengan adanya program penambahan waduk, saya yakin bisa mencapai lebih kurang 600.000 hektar.
Dan ini juga yang akan memberikan.
Lampung sebagai lumbung pangan, sebagai lokomotif pertanian Indonesia yang diberikan oleh Menteri Pertanian.
Nah, saya ingin mempertahankan itu.
Dan selain padi, kita juga sebagai penghasil jagung.
Tapi jagung ini tidak banyak keluar.
Karena kita sebagai penghasil lumbung ternak.
Jadi pitloter itu banyak menggunakan apa namanya jagung.
Sehingga dari dan untuk Lampung sendiri.
Alhamdulillah, ya artinya kebutuhan pakan-pakan untuk ternak kita tidak import, tidak dari provinsi lain.
Tetapi kita penuhi dari daerah sendiri.
Nah, kemudian ada lagi yang memang Lampung ini juga penghasil coklat.
Plat nomor 2 di Indonesia.
Tetapi kan aneh ya.
Kita punya produksi kakao, tapi tidak punya.
Sehingga kita selalu makan apa namanya.
Iya, dari Belgia kan lucu.
Nah, saya ingin ada kalangan investor yang ingin bergerak di bidang itu.
Kehadirannya agar kita bisa menjadi provinsi yang penghasil coklat untuk kepentingan-kepentingan nasional.
Nah, kemudian kita juga punya potensi di bidang kopi.
Kopi kita nomor satu di Indonesia.
Yang kebetulan sudah mencapai 4 ton per hektar.
Jadi kebetulan itu varietasnya adalah Arabica.
Kalau yang robusta masih bersifat 1 sampai 1,5 ton.
Tapi yang 4 ton ini merupakan satu upaya kunjungan saya ke Vietnam.
Karena di Vietnam sudah mencapai 7.
Tetapi pada suatu saat kita akan saingi dan bahkan lebih dari Vietnam pada akhirnya.
Karena ada beberapa teori yang bisa kita lakukan. Itu ya, targetnya ya, Pak?
Target, PR dan juga harapan ke depan yang insya Allah bisa terlaksana di Provinsi Lampung ya Pak.
Masih banyak lahan hutan, taman nasional juga.
Di sini ada dua yang sudah sangat terkenal, Way Kambas, TNBBS juga.
Yang masih sangat difungsikan sebagaimana mestinya ya.
Yang juga berfungsi juga untuk pengairan.
Nah, untuk irigasi di areal persawahan di Provinsi Lampung seperti apa, Pak?
Ya, jadi karena saya pernah di kehutanan.
Maka Taman Nasional saya jaga sampai hari ini kita dalam posisi normal ya, bagus.
Nah, sebagaimana kita ketahui bahwa luasan areal 30% harus kawasan yang berfungsi sebagai hutan.
Karena supaya.
Fungsi ekologinya berjalan.
Kemudian ketersediaan airnya juga berjalan.
Jadi Lampung sebagai lumbung pangan karena irigasinya tersedia selain lahan.
Nah, tapi air ini berasal dari kawasan.
Dari kawasan inilah yang memberikan kontribusi terhadap Lampung sebagai lumbung pangan.
Dan mudah-mudahan dalam posisi yang normal.
Dalam posisi yang tidak normal atau musim hujan dan kemarau.
Maka kita siapkan waduk-waduk sehingga dalam fungsi-fungsi tertentu ini bisa berjalan normal.
Baik kemarau maupun musim hujan.
Ketersediaan airnya tetap continue.
Karena saya akan menambah lagi lebih kurang dua waduk lagi yang lebih kurang akan menambah.
Debit air mudah-mudahan akan mencapai target lebih kurang 600 ribuan hektar untuk padi sawah.
Nah, bisa diairi begitu ya Pak ya. Oke.
Ada juga potensi wisata yang keren-keren banget pastinya, Pak.
Provinsi Lampung memegang peranan penting sebagai pintu gerbang Pulau Sumatera.
Dengan letaknya yang strategis di sepanjang pantai barat daya Pulau Sumatera,
Provinsi Lampung menjadi pintu masuk utama bagi lalu lintas darat dan laut.
Keberadaan Pelabuhan Bakauheni yang merupakan salah satu pelabuhan utama di Indonesia.
Menjadi gerbang vital bagi arus perdagangan, logistik, dan pariwisata antar pulau.
Karena seperti kita ketahui ya pemirsa, di Pelabuhan Bakauheni ini adalah pelabuhan tersibuk se-Asia.
Khususnya rute Merak Bakahuni.
Bisa sampai berapa itu Pak setiap tahunnya atau setiap bulannya penumpang yang ada?
Atau yang menyeberang dari Merak ke Bakauheni dan sebaliknya?
Baik, seperti kita bersama bahwa Merak Bakauheni adalah salah satu pelabuhan terpadat.
Bahkan di dunia mungkin ya. Di Asia jelas nomor satunya.
Karena kita 24 jam kita mengoperasikan kapal tidak berhenti terus-menerus.
Jadi pengguna jasa dapat menyeberang setiap saat selama 24 jam tersebut.
Jadi kita mempunyai armada.
Kurang lebih 66 kapal di sini.
Dan setiap hari beroperasi, kita operasikan sesuai dengan kepadatan penumpangnya.
Kita sesuaikan misalnya kondisi normal, padat dan sangat padat, kita sesuaikan kapasitas kapal tersebut.
Nah, yang menarik juga nih Pak, kita lagi di bulan suci Ramadan ya Pak.
Alhamdulillah biasanya nih pada semangat menyambut arus mudik dan juga arus balik.
Tentunya Merak Bakauheni salah satu.
Satu destinasi favorit para penumpang.
Kalau misalnya nyebrang darat atau udara, biasanya hanya passenger ya Pak atau penumpang.
Nah, kalau lewat laut ini, truknya ikut nyebrang, mobilnya yang segede gaban ikut nyebrang.
Dari Pak GM sendiri, Kapten Rudi di sini memberikan solusi agar masyarakat penumpang ini merasa lebih nyaman.
Baik, sesuai dengan ketentuan yang sudah disiapkan oleh ASDP.
Bahwa saat ini ASDP sudah memerlukan tiket online Ferizy.
Dengan tiket online ini menjadi salah satu memberikan pelayanan terbaik bagi customer pengguna jasa.
Karena sebelumnya pakai tiket manual, terjadi antrian di pelabuhan, penumpukan dan lain sebagainya.
Karena customer tidak mengetahui kapan harus menyeberang.
Customer bisa mengetahui jam berapa harus menyeberang.
Dan kami, manajemen ASDP juga sudah menghitung PC rasionya.
Jadi antara supply dan demand itu kita udah tahu.
Reservasi yang sudah masuk berapa?
Penumpukan penumpang khususnya di Pelabuhan Bakauheni ini ya Pak ya.
Karena itu yang juga sering dikhawatirkan oleh pengguna jasa itu sendiri.
Tapi sekarang juga semakin fasilitas ditingkatkan.
Ada juga penyeberangan dari yang reguler.
VIP Express dan juga lain sebagainya bisa dimanfaatkan ya Pak ya.
Dan yang menarik juga fasilitas pendukung yang ada di sini nih pemirsa.
Tapi juga didukung fasilitas sekitarnya yang ada.
Sudah terbangun sekarang ada Masjid BSI.
Dan ke depannya juga akan dibangun BHC ya.
Terkait itu juga kita sudah terintegrasi sekarang.
Kita mempunyai BHC, yaitu Bakauheni Harbor City.
Ini adalah salah satu terobosan dari manajemen ASDP.
Untuk meningkatkan pelayanan juga dalam bidang pariwisata.
Selain pelayaran, penyeberangan maupun pelabuhan.
Jadi nanti di BSD untuk tahap pertama sudah dibangun.
Krakatau Park, terus Masjid BSI.
Dan juga ada Menara Siger.
Mudah-mudahan pengguna jasa nanti bisa menikmati stay di
Nanti juga ke depannya mau dibangun yang lain juga ya Pak?
Ada paket wisata lain, cruise juga bisa di sini, bioskop, dan lain sebagainya ya Pak?
Ya, ke depan nanti pengembangannya, nanti ada hotel.
Salah satu ini adalah pengembangan visi misi dari ASDP itu sendiri.
Dan ini juga tentunya kolaborasi begitu ya, Pak Rudi.
Antara ASDP, BUMN, dan juga pemerintah Provinsi Lampung.
Serta stakeholder terkait swasta dan juga lain sebagainya.
Akhirnya semuanya bisa terlayani dengan baik.
Penyeberangan yang aman, nyaman dapat tercapai.
Terima kasih banyak Kapten Rudi waktunya.
Pemirsa langsung melihat ke area BHC dan juga di kawasan ini.
Saya izin jalan-jalan lagi, Bapak silakan melanjutkan kegiatan.
Setelah tadi saya berbincang dengan Pak GMSDP.
Selaku Kepala Dinas Perhubungan Provinsi Lampung.
Kalau beberapa waktu lalu juga Pak Gubernur sudah menyampaikan ya Pak ya.
Persiapan arus mudik di Lampung ini insya Allah aman.
Port Bakauheni yang paling sibuk tadi katanya sedunia.
Kalau dari Pak Kadisnya sendiri bagaimana Pak persiapannya sejauh ini?
Untuk menjelang arus mudik dan juga arus balik.
Jadi berbagai persiapan sudah sedang kami laksanakan.
Mengenai sarana dan prasarananya.
Masuk kapalnya, kemudian dermaganya.
Dan ini kami all out untuk Lebaran ini.
Karena ini pelayanan kepada masyarakat.
Dan ini harapan kami.
Penyelenggaraan Lebaran tahun 2024 ini bisa berjalan dengan lancar.
Seperti yang sudah-sudah bahwa kami di Bakauheni.
Akan mempersiapkan segala sesuatunya dengan sebaik-baiknya.
Karena apa pun kami adalah pintu gerbangnya Lampung.
Jadi memang yang kita persiapkan betul.
Jangan sampai akan terjadi kemacetan di Lampung.
Kalau kita lihat beberapa tahun yang lalu pernah terjadi di Merak.
Tapi di Lampung selalu aman, insya Allah.
Karena kami memang memiliki pelabuhan yang cukup luas.
Kita ada 7 dermaga, kapasitas parkir kita juga luas.
Bisa menampung 5.000 parkir.
Kita juga memiliki jalan lintas pendukung yang lengkap.
Jalan tol kita punya. Nah, itu dia. Kemudian jalan lintas tengah kita punya.
Sehingga ini kayak akses ini yang membuat kami.
Kami juga punya pelabuhan pendukung, BBJ, kita punya pelabuhan panjang juga.
Sehingga bila terjadi stagnasi di sini,
Semuanya sudah siap untuk bagaimana mendukung kelancaran nanti arus balik.
Jadi sudah ada plan B, plan C, dan berikutnya ya Pak ya?
Masuk jalur udara juga aman ya Pak ya?
Ada airport internasional juga di sini ya, Pak.
Khususnya para calon pemudik nih.
Yang juga mungkin pulang kampung atau emang mau jalan-jalan di Lampung.

Kami mengimbau pada masyarakat pemudik maupun masyarakat Lampung.
Ketika nanti angkutan Lebaran agar menyiapkan tiket Ferizy.
Dan ini disepakati bahwa satu hari sebelum melakukan perjalanan sudah harus memiliki tiket Ferizy.
Dan kami pastikan bahwa tiket Ferizy tidak dijual di pelabuhan.
Tidak bisa goso, jadi harus dari rumah sudah siap.
Dan nanti kami tim terpadu dari kepolisian, dari Kementerian Perhubungan.
Dari Dinas Perhubungan, dari ASTP akan melakukan verifying atau dan delaying di rest area.
Kemudian di buffer zone. Jadi kami akan pastikan di sini tidak akan ada antrian.
Kami pastikan bahwa orang yang mau nyebrang itu sudah memiliki tiket.
Oke, peraturan lalu lintas baik di darat, laut, udara diikuti ya Pak ya?
Demi keamanan dan kenyamanan bersama bisa bahagia berkumpul dengan keluarga bersama.

iya demi keamanan dan kenyamanan bersama bisa bahagia berkumpul dengan perusahaan

provinsi lampung yang sudah dibangun beberapa macam pendukung khususnya ini juga ada bch dan juga lain sebagainya

Dampak positif yang signifikan pada perkembangan usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM.
Di sektor pangan dapat memanfaatkan hasil pertanian sebagai bahan baku untuk produk makanan olahan.
Hal ini membuka peluang baru bagi UMKM untuk mengembangkan produk berkualitas tinggi dan memperluas pasar mereka baik secara lokal maupun internasional.
Udaranya sejuk ya Pak Gubernur, terlihat hamparan apa nih Pak, pegunungan, bukit.
Sudah tiba di Bukit Aslam sekarang kita pemirsa.
Salah satu tempat healing yang ada di Provinsi Lampung.
Wah, deket banget. Jadi pemirsa nih, teman-teman yang pas ke Lampung, mampirlah ke Bukit Aslat sini ya Pak.
Nah, berbicara juga tentang kesejahteraan masyarakat, Pak, yang ada di Provinsi Lampung selama masa pemerintahan Pak Gubernur.
Ada juga program Bapak Badan Usaha Milik Desa ya Pak ya?
Yang tujuannya tentunya memberikan kemudahan masyarakatnya supaya lebih sejahtera.
Ya, jadi.
Saya punya program membangkitkan atau meningkatkan ekonomi kerakyatan.
Nah, bicara rakyat, Lampung ini 70% penduduknya berada di desa.
Bekerja di sektor pertanian.
Nah, tentunya aktivitas kegiatan masyarakat yang ada di desa harus kita dorong maksimal.
Nah, salah satu di antaranya ada badan usaha milik desa.
Jadi saya ingin di badan usaha milik desa itu tenaga manusianya itu adalah dari desa.
Jadi banyak ya program dari BUMDes dikembangkan, program-program lain yang kembali lagi tujuannya untuk mensejahterakan masyarakat.
Memberikan fasilitas kesehatan dan lain sebagainya.
Jadi insya Allah di Provinsi Lampung ini sudah tidak ada masyarakat yang prasejahtera ya Pak ya?
Ya, Lampung punya 2.446 desa.
Saat ini tidak ada lagi desa tertinggal.
Di dalam desa pasti masih ada rakyat yang statusnya miskin.
Nah, inilah desa desa yang sudah cukup bagus, tetapi masyarakatnya yang perlu saya benahi dengan pendekatan.
Tetapi satu kesatuan dengan apa namanya hasil usaha yang mereka lakukan, yaitu pengembangan ternak, kambing.
Dan sumber dananya kita kerjasama dengan pihak yang berwenang dengan harapan petani.
Di samping usaha pokoknya juga ada nilai tambah, meningkat pendapatannya.
Dananya tidak hilang karena itu sifatnya pinjaman yang bergulir dan Lampung menjadi lumbung ternak.
Oke. Nah itu ya, jadi banyak sekali program yang membuat akhirnya tidak ada desa tertinggal lagi ya Pak.
Di Provinsi Lampung ini. Desa tertinggal Sudah tidak ada.
Ada juga program Bapak yang diinisiasi langsung oleh Pak Gubernur adalah Pasar UMKM nih pemirsa.
Ya, jadi di Provinsi Lampung ini ada 357 UMKM.
Nah, oleh karena itulah untuk menghantar UMKM lebih baik, maka saya membangun pusat pasar UMKM.
Saya kira pusat pasar UMKM di Indonesia mungkin belum satu atau dua.
Berarti inisiatornya dari Provinsi Lampung nih, Pak?
Ya, jadi bekerja sama dengan pihak perbankan dengan harapan semua komoditi-komoditi yang dihasilkan dari UMKM.
Maka semuanya juga ada di pasar UMKM.
Kalau dia sudah meningkat menjadi nasional.
Maka dia akan kita geser.
Tapi kalau masih dalam kapasitas lokal, itulah yang selalu kita promosikan dengan memperhatikan kualitas dan kontinuitas, termasuk kesehatannya.
Nah, itu Pak, di pusat pasar UMKM berarti kayak one stop shopping ya Pak ya, produk-produk UMKM ada semua di situ.
Dari kerajinan, kemudian batik juga, semua.
Kuliner, cemilan khas dari Lampung ada ya Pak di sini?
Cara promosi dan pengembangannya agar lebih hits lagi gitu gimana, Pak?
Nah, jadi yang pertama kita menyiapkan komoditi, karena ini kan Lampung ini kan lumbung pangan.
Nah, tentunya UMKM supaya dia tidak kehabisan atau mengalami kesulitan, maka UMKM-nya yang bergerak di bidang hilirisasi pertanian.
Kemudian yang kedua, diharapkan daya dukung perbankan di dalam pengembangan peningkatan produksinya.
Nah, jadi saudara-saudara atau teman-teman yang tidak sempat berbelanja, tapi ada di semua tempat itu tidak perlu mampir ke Bandar Lampung, tidak perlu ini, tapi ada di semua lini.
Supaya ini menjadi pusat wisata masyarakat yang berskala kekeluargaan.
Nah, berbicara mengenai usaha juga ya Pak ya, ini kan usaha pariwisata, usaha makanan, UMKM dan lain-lain tentunya harus dipermudah dengan adanya izin ya Pak, NIB.
Kemudian juga Lampung tentunya ramah untuk para investor dari skala kecil, menengah maupun besar.
Ya tentunya di dalam berusaha atau bisnis tidak melakukan satu persaingan.
Yang besar membina yang kecil, yang kecil juga harus kreatif dalam rangka menunjang yang besar.
Nah, oleh karena itulah saya mengapresiasi para pengusaha karena saya pernah mengajak pertemuan dan.
Pertemuan itu merupakan satu solusi di mana ada pembagian wilayah para apa namanya.
Pengusaha dalam mengembangkan sektor pertanian, perkebunan.
Kemudian pemasarannya juga seperti itu, tidak saling berebut.
Tetapi ada yang memang skala besar dia bisa ekspor atau antar pulau.
Nah, sehingga tidak ada kesan monopoli di Lampung.
Itu dijamin baik.
Betul, perizinan juga mau dapat NIB juga mudah.
Nah, saya mau jalan-jalan lagi, mau berwisata lagi, menikmati keindahan alam di sini ya, Pak ya.
Ke sana mungkin ya Pak ya, sambil kita melihat pemandangan.
Ya, Pak Gubernur, kita sudah berada di lokasi yang juga nggak kalah indah, masih di area Bukit Aslan.
Kebetulan juga ada pengelolanya Pak Niki di sini.
Sangat asri, ini juga wilayah outdoornya ya Pak, area outdoor dari Bukit Aslan.
Ada area camping, di sebelah kanan juga ada area untuk event wedding bisa dilaksanakan di situ.
Langsung aja deh ke Bukit Aslan ya, kalau lagi ke Provinsi Lampung.
Nah, Pak Gubernur, tadi kita sudah berbicara banyak, sudah keliling-keliling juga nih saya di Provinsi Lampung.
Ke depannya harapan Bapak atau goals.
Untuk Provinsi Lampung dari Pak Gubernur apa nih?
Nah, pariwisata ini kita urai.
Ada yang memang di apa namanya di wisata alam.
Di dalam kawasan-kawasan hutan yang selalu berhubungan dengan satwa, kemudian apa namanya anggrek yang bagus-bagus.
Nah, tetapi yang ada pariwisata yang memang tidak memerlukan perjalanan yang jauh, tetapi bisa melibatkan keluarga yang besar.
Nah, seperti Bukit Aslan ini hanya 4 km dari kota Bandar Lampung, tetapi sangat nyaman.
Nah, oleh karena itulah saya mengapresiasi bahwa kawasan ini mampu dia jaga dan pohon-pohonnya itu berfungsi untuk lingkungan, tetapi punya nilai ekonomis.
Lampung kan sudah menjadi provinsi yang punya penghasil pangan di tingkat nasional.
Nah, jadi tentunya ini harus saya pertahankan.
Karena bagaimanapun juga Lampung bisa memberikan.
kalau negara yang serting memiliki yang lebih kebanyakan begitu mereka juga bisa memberikan kontribusi terhadap kebutuhan provinsi lainnya
Potensial di beberapa kabupaten.
Jadi sektor kehutanan, sektor pertanian, sektor perkebunan, dan sektor-sektor lainnya mempertahankan untuk kebutuhan pangan nasional.
Saya kira itu. Seperti tagline-nya ya Pak, rakyat Lampung Berjaya. Berjaya. Kita lanjut jalan-jalan lagi kalau gitu.
Dan akhirnya usai sudah perjalanan saya mengeksplor Provinsi Lampung.
Perekonomian berbasis pertanian di provinsi ini memang sungguh berdampak untuk segala sektor, seperti sektor UMKM, pariwisata, dan juga lain sebagainya.
Semoga dapat terus dipertahankan dan ditingkatkan ya sesuai tagline-nya.
Membuat rakyat Provinsi Lampung semakin berjaya.
Akhirnya saya Sinta Noza pamit undur diri. Sampai jumpa di VVIP berikutnya.